Mimin beli tadi pagi, Kang Cuy. Masa? Ih, Kang Cuy teh bisa aja muji Mimin. Maafin Kang Cuy ya.
Setiap hari uang belanjanya teh gak cukup.
Bapak nggak tahu.
Untuk lebih jelasnya.
Itu tidak boleh.
Yang kamu tawar adalah buah.
Tapi yang kamu beli.
Membeli barang yang belum ada.
Jual beli itu.
Harus jelas barangnya.
Jelas baik buruknya.
Dan juga jelek.
Untung Bapak ngasih taunya tuh sekarang, Pak.
harganya juga bagus
Besok pagi Idan teh mau jalan sama Inin.
Kalau bapak punya warung, Febri sekolahnya gimana? Sama seperti
Biasa, Neng. Kan yang di warung terus.
Bapak. Ibu mah sesekali.
Aja ke warungnya.
Bedanya bapak yang.
Kerja, ibu yang ngurus.
Sama seperti dulu lagi, Neng.
Waktu segalanya masih.
Normal. Insya Allah semuanya jadi lebih baik.
Doain. Iya, Pak. Rambut kamu.
Ujung-ujungnya.
Nggak usah, Pak.
Baca bismillah dulu, Neng.
Bapak kenapa sih?
nggak usah neng
nggak usah neng
Papa kalau disuruh sholat susah.
Papa teh bukannya susah diajak sholat.
Papa itu sengaja pura-pura malas sholat.
Supaya Debbie teh sholat duluan.
Begitu cara Papa ngajarin kamu.
Banyak. Iya, Pi. Makan, Pi. Oh iya. Ngomong-ngomong.
Kamu kan udah SMP, Ward.
Masa belum punya pacar?
Atau jangan-jangan kamu teh lagi bimbang ya?
Febri atau Claudia, iya?
Saran papi, dua-duanya aja.
Dikasih tahu kabur.
Mama jadi pulang Lebaran haji, Pak?
Jeniper kangen sama mama.
Papa juga kangen sama mama.
Lebaran haji kapan, Pak?
Pada saat orang pergi haji, sayang.
Siapa dulu dong anaknya?
Udah, Kang. Kang Mul kan tadi udah nanya.
Oh iya, Akang lupa. Maaf ya, Tin ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Encut. Kamu ke mana aja sih, Encut? Lama bingit. Encut, tadi kan cucu.
Ada urusan sedikit. Cut, aku takut tahu. Ini mamsnya aku malam ini.
Kamu nginep yuk. Iya, cucu juga tadi udah di.
Dikasih tahu kok sama Pak Mustaqim. Ya udah, ayo masuk. Ih, sebentar. Motornya di
Naikin dulu, ntar diambil sama Kang Tatang.